Sementara itu, Pelabuhan Nusantara, Kota Parepare, Sulawesi Selatan mulai dipadati penumpang arus mudik pada Jumat siang.
Mereka rata-rata adalah tenaga kerja Indonesia yang selama ini bekerja di negara tetangga Malaysia.
Beginilah kepadatan penumpang di dermaga Pelabuhan Nusantara, Kota Parepare, Sulawesi Selatan, Jumat siang.
Menurut KSOP Pelabuhan Parepare, sekitar 3.200 penumpang yang didominasi tenaga kerja Indonesia dari Malaysia ini menggunakan 3 kapal motor.
Masing-masing Thalia dari Nunukan, Kalimantan Utara, KM Aditya dari Samarinda, Kalimantan Timur, serta KM Bukit Siguntang dari Tarakan, Kalimantan Utara.
Mereka mengambil cuti dan pulang lebih awal lantaran ingin merasakan puasa dan merayakan Lebaran di kampung halaman setelah bertahun-tahun lamanya di perantauan. Ibu, ini.
Ini sudah berapa lama baru pulang kampung lagi?
Ini dari mana? Kerja di mana?
Tadi di kapal gimana di kapal? Banyak penumpangnya? Oh, banyak.
Kesyahbandaran dan Otoritas Pelabuhan Parepare memprediksi arus mudik di Pelabuhan Nusantara mengalami kenaikan hingga 25%.
Kemajuan daripada kapal penumpang ini ya mencapai sekitar 25% ya.
Kenaikannya mungkin faktornya ya itu tadi yang Bapak katakan bahwa mahalnya tiket pesawat ini.
Sejak posko mudik dibuka pada 21 Mei 2019 lalu, jumlah penumpang yang turun di Pelabuhan Nusantara telah mencapai 4.500 penumpang.
Hasrul Nawir, Parepare, Sulawesi Selatan.